Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Mas Surya.
Mas, aku mau ngasih Mas Surya voucher buat nginep di hotel milik saya sendiri nih, Mas.
Cuman harus ditentuin maunya yang executive suite atau presidential suite.
Ntar kasih tahu ke saya aja ya.
Makasih ya, Van, pakai repot-repot.
Enggak lah, gak apa-apa.
Makanya sekarang pengen ketemu sama Mas Surya dulu.
Boleh nih ntar sekalian saya ngasih vouchernya ke Mas Surya.
Sekarang sih saya lagi menuju ke Bandung nih.
Nanti lihat ya kalau nanti nggak terlalu malam.
Mas Randy kok belum datang ya?
Udah telat nih.
Apa telepon aja ya?
Jangan-jangan gak jadi datang lagi.
Kamu di mana, Mas?
Kok belum datang?
Iya, saya malah ngedadak.
Gak enak badan.
Dan kayaknya nggak jadi joggingnya.
Barusan banget saya mau telepon kamu, mau ngasih tau kamu.
Ya udah, ya udah Mas, mau gimana lagi?
Iya mas, cepet sembuh ya mas.
Gimana nih ponakan gue?
Alhamdulillah baik baik aja.
Selamat pagi, Pak.
Eh, jatuh tuh.
Mana ya mbak mbak yang tadi ya?
Ntar kalau lo jatuh gimana?
Enggak, ini aku mau nyari mbak mbak yang tadi.
Aku mau tanya sama orang yang ada di sini.
Terus cowok ini siapanya?
Ya kalau gue denger-denger dari dosen lain sih.
Ini tunangannya Vera.
Mereka mau menikah 2 bulan lagi.
Terus rumahnya kosong.
Dan nggak ada satu orang pun yang tahu kepergiannya ke mana.
Kasian juga sih Vera.
Tiba-tiba ditinggal sama cowok itu.
Emang kenapa sih ini?
Kok lo penasaran sama cowok itu?
Nanti ya gue ceritain.
Nanti aja ah pas pulang dari kampus.
Aku kasih tahu Mas Al soal selebaran ini.
Yaudah ini, Din.
Kita ke ruang dosen.
Bentar lagi rapatnya dimulai.
Jangan lari lagi.
Kok udah selesai, Mbak?
Belum ada setengah jam.
Yaudah kita pulang aja deh.
Tadi tuh sebenarnya aku janjian sama Mas Randy.
Belum lama pergi dia.
Jadi Mas Randy datang.
Tapi kenapa dia bilang gak bisa datang?
Rena ngapain berdiri terus?
Aku maunya diri di sini, Pa.
Sebagai menerima pesan.
Kan aku asistennya papa.
Bener kamu gak capek berdiri terus?
Aku kan harus pintar, Oma.
Sebagai asistennya papa.
Selamat pagi, Pak Al.
Tante mau bicara sama Pak Al, boleh?
Aku asistennya papa.
Kalau ada pesan buat papa, bilang ke aku dulu, Tante.
Yaudah, kalau gitu tante sampeinnya ke kamu aja ya.
Nih, ada surat undangan dari Putri dan Pangeran untuk Papa Al.
Nanti Rena tolong ingetin papa supaya datang di acara nanti malam ya.
Oke, terima kasih, Tante.
Mari Pak Al, mari Bu Rosa.
Ya. Kasih, kasih, kasih bapak kamu. Terima kasih.
Asisten papa yang cantik.
Aku sampai lupa kalau pangeran sama putri mau menikah hari ini.
Rekan bisnisku yang baru.
Mau nikah malam ini. Aku.
Aku lupa loh.
Mama mau ikut sekalian?
Nanti Mama lihat situasi dulu deh. Ya.
ya aku kasih tawarin dulu ya
Kamu masih di kampus?
Jam berapa selesai ngajar?
Ini aku baru aja selesai.
Ini apa namanya, meeting sama dosen-dosen di sini, Mas.
Kamu langsung pulang ya ditemenin sama Riza.
Hari ini ada pernikahannya rekan kerja saya soalnya.
Jadi nanti kita datang ya.
Si pangeran yang pernah saya ceritakan sama kamu.
Oh, Putri dan Pangeran.
Nanti aja deh aku ceritanya soal Dennis.
Nanti aja deh.
Pas udah di rumah, nanti aku baru cerita.
Sampai ketemu di rumah ya.
Andin tadi mau bilang apa ya?
Kok pakai tunggu nanti?
Semoga Elsa suka ya, Pak, sama masakan aku.
Pasti suka dong, Ma.
Kan yang kamu masak ini masakan kesukaannya Elsa.
Besok gantian aku masakin buat Andin.
Jadi anak aku dua-duanya dapet, Pa.
Ma, Tama telepon.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mas, aku mau ngasih Mas Surya voucher buat nginep di hotel milik saya sendiri nih, Mas.
Cuman harus ditentuin maunya yang executive suite atau presidential suite.
Ntar kasih tahu ke saya aja ya.
enggak lah enggak apa apa

Nanti malam mungkin kalau kosong, boleh nih ntar sekalian saya ngasih vouchernya ke Mas Surya.
Sekarang sih saya lagi menuju ke Bandung nih.
Nanti lihat ya, kalau nanti nggak terlalu malam, ayo kita ketemuan ya.
Tama udah lama gak pakai nama Tama lagi.
Sekarang panggilannya Irfan.
Jadi nanti kita panggil dia Irfan ya.
Oh iya, tadi Tama telepon mau ngasih tahu.
Dia kan punya hotel.
Nah, dia mau ngasih kita voucher nginep di hotelnya dia.
Kalau nanti bisa dan nggak terlalu malam, dia ngajakin ketemuan.
Wow, jadi adik ipar kamu itu punya hotel?
Kamu pasti bangga banget punya adik ipar kayak gitu.
Dia nggak punya kakak yang lain yang mau dikenalin sama kamu?
Kamu ini apa sih?
Jangan negatif thinking gitu dong.
Nggak boleh suzon ah.
Makanya nanti kita habis pulang dari Bandung, kita ke tempatnya dia ya.
Kita ketemu sama dia.
Kamu bisa lihat Irfan seperti apa.
Orangnya baik ya.
Nanti aku pikirin dulu ya.
Nih ya dulu Neneng kalau habis juga suka jajan kue kayak gini nih di Roma.
Di pinggiran jalan rumah tuh banyak tuh yang jualan kayak ini, ada pastry.
Sa, mau nggak, Sa? Enak banget tau, Sa.
Enak, ini bagi dua deh. Kamu yang seperempat, aku 7/8.
Kok dari tadi berdiri di situ aja?
Kok belum datang-datang ya?
Feeling Neneng nih ya, Elsa udah mulai beneran suka deh sama Opa.
Apaan sih, Neng?
Itu dia Ricky-nya datang. Ricky, Ricky.
Saya mau ketemu Ricky.
Aku nunggu kamu loh dari tadi.
Segitu senang dan bahagianya lo, Sa.
Sampai mau nungguin gue.
Ganteng banget hari ini.
Elsa nungguin tahu sampai nggak mau makan.
Kayaknya Elsa udah cinta mati deh sama Opa.
Jangan ngaco deh.
Orang Ricky kan asistennya Nino.
Oh, asisten rasa pacar.
Saya boleh nggak ketemu sama Ricky?
Tapi dengan syarat Mbak Elsa harus tenang dan gak boleh histeris ya.
Saya janji saya akan tenang kok.
oh pas ini
lewat sini aja
atau di mana kita
sekarang aku sih

ketemu pula dengan saya
Aku